Jumlah warga miskin di Kabupaten Brebes, Jawa Tengah terus mengalami peningkatan.
Pada 2020 jumlah desa miskin bertambah dari 34 menjadi 43 desa.
Selain itu 187 ribu warganya masih berpenghasilan rata-rata Rp11.000 per hari atau di bawah Rp345.000 per bulan.
Desa miskin ini tersebar di 5 kecamatan masing-masing Larangan, Losari, Ketanggungan, Bulukamba, dan Bantarkawung.
Badan Perencanaan Penelitian dan Pengembangan Daerah atau Baperlitbangda mencatat.
Angka kemiskinan naik pada 2020 dari 16,22% menjadi 17,02% atau 308 ribu jiwa.
Dari 308 ribu warga miskin ini ada 187 ribu warga yang masuk kategori miskin ekstrim.
Mereka masuk kategori miskin ekstrim karena berpenghasilan di bawah Rp345.000 sebulan dalam kurun waktu 5 tahun berturut-turut.
Warga miskin es krim ini rata-rata memiliki pendapatan Rp11.000 per hari.
Kemudian masing-masing kecamatan itu 5 desa yang kita ajukan untuk pilot proyek.
Dari penanganan desa kemiskinan ekstrim ini, kita ada 25 desa yang nantinya akan kita sasar dengan beberapa program.
Hari ini kita sedang menunggu tim dari Jakarta, dari pusat, terkait bagaimana nanti langkah-langkah kita menangani kemiskinan ekstrim itu.